Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Citra, saya tahu mungkin dulu kamu punya masalah dengan Pak Lemos.
Tapi itu kan dulu.
Sekarang Pak Lemos adalah calon yang tepat untuk mengurus semua investasi kamu.
Wah, ini kesempatan mas.
Citra, saya tahu sekali kalau dulu saya salah.
Tapi kalau kamu mau ngomongin bisnis sama saya, itu hal yang berbeda.
Kamu juga tahu kalau sekarang bisnis saya lagi turun.
Tapi saya yakin kalau kita berdua sama-sama bersatu.
Ternyata gue punya saudara.
Nanti saya kenalkan dengan seseorang yang bisa mengelola semua harta kamu, Citra.
Itu pasti taksinya Raja.
Mending gue kerjain aja nih.
Lu lihat ya Raja, nggak akan selesai ini semua.
Andis.
aku akan menang.

Jangan ikut campur sama urusan saya.
tante kita harus pergi ke rumah
Gue harus bantu Mona cari tahu apa yang disembunyiin Om Roy dan Tante Andis.
Kita mau ketemu siapa, Bu, di sini?
Kan saya udah bilang saya mau kenalin kamu sama seseorang yang bisa mengurus semua aset-aset kamu.
Nanti kamu tahu sendiri kok. Pak. Eh.
Di mana anak saya? Jawab!
presiden dijalankan ini
Nyetirnya, jangan sampai nabrak mobil yang depan ya. Fokus, Pak, nyetirnya. Fokus, fokus.
Kenapa perasaan aku jadi
Udah, Pak, jangan panik, jangan panik.
Ya Allah, ya Allah.
Raja, kamu kenapa sih kok taksi ini nekat banget untuk lawan arah?
Kamu ini udah bosan hidup, Raja.
Ini taksi remnya blong.
Kita lagi cari cara untuk ngeberhentiin mobil ini.
Aku harus cari cara ini.
Aku harus cari cara.
Ibu ngapain mempertemukan saya sama dia? Dia ini orang jahat.
Dia pernah mau menculik anak saya, Putri.
Kalau kamu di posisi saya, pasti kamu melakukan hal yang sama kan?
Saya mohon sabar, kita bicarakan dulu baik-baik ya.
Saya juga males ketemu sama kamu.
Citra, ayo sih duduk dulu ah.
Bu, ibu nggak tahu dia ini orang jahat.
Sebenarnya saya menghubungi Bapak itu karena saya tahu.
Pak Lemos, saya kenal dengan kredibilitas Pak Lemos.
Bapak adalah pengusaha yang mampu mengelola semua aset-aset milik sahabat saya ini.
saya mau ke sana
Saya tahu, mungkin dulu kamu punya masalah dengan Pak Lemos.
Tapi itu kan dulu.
Sekarang Pak Lemos adalah calon yang tepat untuk mengurus semua investasi kamu.
Ini kesempatan mas.
Saya tahu sekali kalau dulu saya salah.
Tapi kalau kamu mau ngomongin bisnis sama saya, itu hal yang berbeda.
Kamu juga tahu kalau sekarang bisnis saya lagi turun.
Tapi saya yakin kalau kita berdua sama-sama bersatu, kita pasti bisa maju sama-sama.
Dan lagi kan kamu juga tahu saya.
Itu yang saya maksud. Tenang Citra, saya yang jamin itu.
Saya permisi dulu ya, Pak Lemos.
Usah khawatir, tenang aja. Dia orang yang tepat, percaya sama saya.
Saya yang jamin itu, ya.
Oke kalau gitu, Pak Lemos. Citra.
Semoga kamu gak kena sakit jantung ya.
semoga kamu tidak kena sakit cinta
Astagfirullahaladzim. Clara. Ya Allah. Aduh. Tahan, Pak, tahan, tahan, tahan.
Raja, kamu pegangan yang kenceng ya.
Aku bakalan bantuin taksinya untuk berhenti.
Astagfirullahaladzim.
Gak apa-apa, cuma luka dikit doang.
Yaudah sini gue bantu bersihin ya.
Tuh kan, giliran Raja yang megang mau, giliran gua nggak mau.
Gak apa-apa, bisa sendiri.

tidak apa apa ya kak
gapapa bisa sendiri kak

Ini ada apa ya?
Kenapa perasaan aku dari tadi gak enak?